Untuk apa ya, Mbak?
Gangguan mental gitu, Mbak.
Ah iya, mungkin seperti itu.
Jadi ini obat untuk mama saya.
Dia sering banget halusinasi.
Dia nggak bisa membedakan mana kenyataan atau enggak.
Mungkin Mbak harus bawa ibu Mbak dulu ke rumah sakit jiwa.
Jangan dulu ke apotik, Mbak.
Oh, gitu ya.
Ya udah, makasih ya, Ma.
Kamu gak usah ikut campur.
Kamu paham? Ngerti?
Aku gak mau berdebat, aku cuma mau.
Kok bisa kebuka ya?
Berarti nomor passwordnya salah dong.
Akhirnya kebuka juga.
kamu ngapain ada disini
terus itu apa
Aku.
Radit, kamu ngapain ada di sini?
Terus itu apa? Eh, kamu
Jadi nggak heran kan kalau selama ini Afif berusaha untuk bicara empat mata sama Raina.
Berarti feeling saya selama ini.
kenapa kamu nanti pengen joget kemaren says
Yang nulis kertas itu.
Pintar sekali dia menyembunyikan wajahnya.
Kita harus mampu menemukan Bella.
Radit, kamu tuh harus.
Iya, betul sekali.
Kamu harus bisa.
Kendalikan Reina. Dan kamu.
Kamu awasi terus Afif, oke?
Dan pada waktunya nanti.
Aku pasti akan menemukan Bella.
Dan saat itulah.
Aku akan merenggut dia.
Cari obat untuk.
Untuk apa ya, Mbak?
Gangguan mental gitu, Mbak.
Iya, mungkin seperti itu.
Jadi ini obat.
Untuk mama saya, dia sering banget.
Halusinasi. Dia nggak bisa membedakan.
Kenyataan atau enggak.
Mungkin Mbak harus bawa ibu Mbak dulu.
Ke rumah sakit jiwa, jangan dulu.
Oh, gitu ya.
Ini kan ada lowongan kerja.
Dicari tenaga harian kurir.
Nah, saya bisa, Mbak, kerja seperti itu.
Apakah masih ada lowongannya?
Maaf Mbak, lowongan kerjanya udah terisi, Mbak.
Afif baru berangkat.
Awasi dia. Jangan sampai
Bannya kempes lagi.
Itu sudah menjadi keputusan almarhum Papa.
Dan kita tidak bisa menolaknya.
Mama tahu itu keputusan papa, tapi mulai sekarang kamu harus nurut sama mama.
mama tetap akan menunggu maka mama nggak akan menunggu
Gak mau makan, mama gak mau minum, biar aja mama mati.
Harus bagaimana lagi aku jelaskan sama mereka?
Aku gak mungkin gak jalanin surat wasiat dari almarhum papa.
Aduh, aku lindas apa ya?
Pesan aku aja kali.
Ya ampun, Alfi.
Dia sampai segitunya nyelamatin dompet aku.
Bel, berhenti ngimpi.
Afif ngelakuin itu tuh bukan karena cinta sama kamu.
Tapi cuma karena ngerasa bersalah.
Cinta sama rasa bersalah itu dua hal yang berbeda.
Basah kan? Udah sayang, aku udah basah banget. Tuh nanti kan? Nanti kamu masuk angin lagi. Udah.
Permainan kayak gini.
Mudah-mudahan setelah pasang selembaran ini.
Ada kabar tentang keberadaan Mama.
Ya.
Kasian banget Kak Iko.
Dia sampai pasang pengumuman untuk mencari mama.
Dia pasti sangat merasa cemas sekali.

Aku harus kasih tahu Kak Iko.
Tentang keberadaan Mahmud.

tapi pertanyaan pertama yaetan
siapa deh ke segitiga kamera
terima kasih buat kmin playing bad's channel
dek kamu dimana sekarang
Bilang sama aku sekarang kamu di mana? Kamu.
Kamu kenapa nggak nelfon kakak selama ini sih?
Aku jemput kamu sekarang ya.
Kak, aku baik-baik aja kok.
Aku pengen kasih tahu Kak Iko.
Kalau Mama sekarang baik-baik aja.
Sekarang kamu bilang sama kakak, kamu di mana sekarang?
Kita ke sana sekarang.
Kita jemput kamu, kita jemput mama sekarang, ya.
Kak, gak usah, Kak.
Mama gak mau balik lagi ke rumah Reno.
Mama tetap mau tinggal sama aku.
Kakak nggak usah khawatir lagi soal mama ya.
Baik-baik aja kok.
Aku cuma ingin tanya sesuatu sama kakak.
Mau minta tolong apa? Aku akan bantu.
Obat mama biasanya obat apa ya, Kak?
Biar aku yang beliin.
Kamu kasih tahu aku sekarang kamu ada di mana.
Nanti aku antar ke sana.
Reno, aku akan merasa berterima kasih sama kamu.
Kalau kamu langsung aja sebutin nama.
kamu masih sama bella